Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menerbitkan peraturan gubernur pada masa PSBB transisi.
Pergub ini berisi aturan denda progresif bagi warga yang tidak memakai masker.
Serta penerapan sistem ganjil genap pada pengendara mobil dan motor.
Dan kita sudah terhubung dengan Kepala Satpol PP DKI Jakarta, Bapak Arifin.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, Mbak Mepri.
Iya Pak, bagaimana kemudian teknis penerapan aturan denda progresif bagi warga yang tidak memakai masker?
Bagaimana nih Pak caranya agar tahu seseorang itu pernah melanggar sebelumnya dan bisa dikenakan denda progresif begitu?
Iya, terima kasih.
Pemerintah daerah Provinsi DKI Jakarta telah mengeluarkan Peraturan Gubernur Nomor 79 Tahun 2020.
Sebagai bagian dari upaya untuk memberikan perlindungan kepada masyarakat Jakarta.
Ingin memberikan efek jera yang lebih efektif kepada mereka yang masih melakukan pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Mengenai pelanggaran untuk masker, denda progresif yang memang diberlakukan yaitu dikenakan kepada mereka yang mengulangi pelanggarannya.
Selama ini memang peraturan gubernur di awal, yaitu Pergub 51 tahun 2020, tidak mengatur tentang denda progresif.
Mereka yang melakukan pelanggaran berulang, dendanya tetap sama.
Nah, dengan peraturan gubernur 79, maka sanksi progresif bagi mereka yang melakukan pelanggaran berulang maka dikenakan denda berupa sanksi denda progresif.
Mereka yang melakukan pelanggaran akan di input datanya, identitasnya dengan sistem aplikasi.
Nah, aplikasi yang dibangun ya dengan.
Semua data itu akan masuk dalam sistem aplikasi yang nantinya akan dimiliki oleh para petugas kami, Satpol PP yang ada di lapangan.
Sehingga data yang bersangkutan baik nama, nick, dan lain sebagainya itu terekam di dalam dashboard data kami.
Database kami ada di situ.
Nah, ketika nanti si pelanggar ini mengulangi pelanggarannya tidak menggunakan masker, maka dalam sistem aplikasi itu ada warning.
Ada early warning yang disampaikan bahwa yang
Bersangkutan misalnya pernah melakukan pelanggaran masker ya yang sama pada tanggal sekian.
Nah, bagi mereka yang melakukan pelanggaran berulang, maka sanksi yang pelanggaran berulang pertama, maka sanksi dendanya bukan lagi 250 ribu.
Tetapi sanksinya adalah menjadi 500.000.
Nah, kalau kemudian berulang lagi pada perulang yang kedua, maka sanksinya meningkat lagi menjadi 750 ribu.
Nah, terakhir apabila dia berulang yang ketiga kali dan seterusnya.
Maka sanksi yang dikenakan adalah sebesar 1 juta rupiah.
Itu kalau kemudian sanksi yang dikenakan adalah sanksi denda administratif.
Kalau kemudian.
Sanksi sosial seperti apa,
Memilih dengan sanksi kerja sosial karena ada pilihan di sana.
Ada sanksi berkaitan dengan sanksi kerja sosial.
Maka sanksi kerja sosialnya bagi yang melanggar pertama yaitu selama 60 menit.
Nah, kalau dia berulang yang pertama.
Akan dilipat kalikan menjadi 120 menit.
Dan seterusnya seperti itu.
Untuk jika sanksi sosial, nanti untuk melakukan hukuman tersebut teknisnya seperti apa, Pak?
Untuk menjalani sanksinya?
Yang bersangkutan kalau untuk kerja sosial.
Sebagaimana yang selama ini sudah berjalan.
Mereka akan menggunakan rompi warna orange bertuliskan pelanggar PSBB.
Nah, kemudian mereka akan di.
Arahkan ke satu tempat sarana fasilitas umum.
Di mana tempat wisata umum itu perlu dilakukan kegiatan kebersihan.
Ya, apakah itu sifatnya sarana umum jalan, trotoar, kemudian entah taman ataupun saluran.
Jadi mereka akan melakukan pekerjaan-pekerjaan yang berhubungan dengan membersihkan sarana publik.
Oke, Pak Arifin, kita kembali membahas soal denda yang diterapkan.
Itu berarti saat melakukan.
Pelanggaran pertama kan 250 ribu.
Yang kedua itu 500 ribu ya.
Berarti kumulatifnya 750 begitu ya Pak ya?
Jika melakukan dua kali pelanggaran.
Begitu terus sampai keempat kalinya.
1 juta rupiah.
Nah, teknis pembayaran dendanya nanti seperti apa, Pak Arifin?
Ya, sama seperti yang sudah berjalan di Pemprov DKI Jakarta.
Bahwa mereka yang melakukan pembayaran denda.
Itu tidak membayar secara langsung kepada petugas yang ada di lapangan.
Mereka akan diberikan lembar SKDA.
Surat ketetapan denda administratif.
Yang diberikan oleh petugas kepada yang bersangkutan.
Nah, si pelanggar kemudian membayarkan melalui rekening Bank DKI.
Ya, dan nomor rekening di situ yang dicantumkan.
Dia bisa bayar melalui ATM terdekat.
Ataupun kalau kami melakukan operasi tertib masker itu.
Kami juga bekerja sama dengan Bank DKI.
Sehingga menghadirkan layanan.
Ya, dalam bentuk mobil.
Mereka bisa melakukan pembayarannya di tempat.
Di mana kami melakukan operasi.
Bisa juga kalau dia handphonenya.
Dia juga bisa melakukan pembayaran langsung.
Intinya bahwa petugas kami.
Di lapangan tidak diperbolehkan.
Ataupun menerima uang cash dari pembayaran sanksi yang dikenakan.
Pak Arifin terakhir ini ya.
Penerapan denda seperti ini sebenarnya juga sudah dilakukan.
Pada peraturan peraturan sebelumnya.
Tapi kita bisa lihat bahwa masih ramai nih.
Orang-orang yang tidak mengenakan masker.
Di tempat umum.
Tidak hanya di restoran.
Kemudian ada juga yang di tempat wisata begitu.
Optimisme dari tim Satpol PP ini.
Untuk bisa benar benar melakukan penindakan.
Agar tujuannya tercapai.
Bukan hanya jumlah.
Denda yang masuk.
Atau jumlah uang yang masuk begitu yang tinggi.
Tapi artinya di sini adalah.
Karena itu kan tujuan utamanya ya Pak ya.
Tidak ada lagi masyarakat yang tidak pakai masker.
Di tempat umum.
Caranya untuk memastikan bahwa.
Kali ini benar benar dilakukan.
Dalam hal pendisiplinan.
Dan juga penindakan hukum.
Untuk mereka yang melakukan pelanggaran masker.
Yang pertama bahwa.
Sasaran yang akan terkena.
Tindakan pendisiplinan adalah.
Mereka yang tidak membawa masker.
Jadi beraktivitas di luar rumah.
Tidak membawa masker.
Ataupun tidak menggunakan masker.
Mereka yang membawa masker.
Tetapi tidak menggunakan maskernya.
Biasanya kalau ditegur.
Ada di kantong saku.
Di dalam tas dan lain sebagainya.
Kemudian yang ketiga.
Mereka yang menggunakan masker.
Tetapi penggunaan maskernya tidak.
Sesuai dengan ketentuan protokol kesehatan.
Menggunakan masker itu.
Harus menutup hidung.
Mulut sampai dagu.
Yang tentunya akan menjadi.
Pendisiplinan kepada mereka.
Berapapun besar denda yang dikenakan.
Seperti yang saat ini dikenakan.
Dalam bentuk denda progresif.
Kemudian seberapa banyaknya anggota.
Petugas Satpol PP di lapangan.
Ya tentu tidak mungkin.
Bisa menjangkau semua pelanggaran.
Apabila di sekitarnya.
Di sekitar lingkungan mereka.
Tidak menggunakan masker.
Tidak perlu ditegur Allah.
Petugas kami di lapangan.
Tetapi di antara kita.
Punya kesempatan untuk juga.
Bisa kepada yang bersangkutan.
Jadi kalau di antara.
Pada saat di.
Tempat lingkungan kita itu.
Sekitar kita ada yang tidak menggunakan masker.
Punya hak untuk mengingatkan kepada.
Yang tidak menggunakan masker.
Jadi sekali lagi.
Bicara efektivitas ini adalah.
Merujuk kepada kesadaran masyarakat.
Kepatuhan pada masyarakat.
Dan juga komitmen bersama.
Untuk saling mengingatkan.
Bahwa salah satu cara.
Kita terhindar dari penularan COVID.
Pertamanya adalah mari kita.
Baik, terima kasih banyak Pak Arifin.
Sudah bergabung bersama kami.
Kita pertegas lagi ya Pak ya.
Yang penting adalah.
Bahwa menggunakan masker itu.
Tidak hanya untuk melindungi diri kita sendiri.
Tapi juga melindungi orang lain.
Begitu ya Pak ya.
Petugas akan menindak.
Tapi masing-masing dari kita.
Mata rantai penyebaran COVID-19.
Terima kasih banyak Pak Arifin.
Sudah bergabung bersama kami.